Kebijakan penghapusan subsidi minyak goreng curah hingga dicabutnya larangan ekspor minyak sawit oleh pemerintah.
Mulai berdampak pada menurunnya harga minyak goreng curah di Gresik, Jawa Timur pada Minggu siang.
Salah satu agen minyak goreng di Pasar Baru Gresik ini.
Ramai didatangi warga karena menjual minyak goreng curah dengan harga Rp13.000.
Penurunan harga sebesar Rp1.000 ini sudah terjadi sejak 2 hari lalu.
Ramainya pembeli dalam 2 hari terakhir membuat agen menghabiskan 5 hingga 7 ton minyak goreng curah dalam sehari.
Penurunan harga ini dimanfaatkan warga dengan membeli minyak goreng curah hingga satu jerigen berukuran 10 kg.
Namun, mereka wajib membawa dan menunjukkan fotokopi KTP setiap pembelian minyak goreng sebanyak 2 kg.
13.000 mulai.
Per kilonya.
Turun 1.000. Turun 1.000. Nah.
Sama hari Kamis itu.
14.000. Tapi pas pun.
Pasokan lancar ya?
Permasalahan minyak goreng tidak terlepas dari permasalahan.
Sementara itu, pemerintah melalui Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Minggu sore menjamin ketersediaan stok minyak goreng dalam negeri.
Dengan menetapkan DMO atau Domestic Market Obligation minyak goreng.
Di angka 300 ribu ton per bulan.
Demi memenuhi kebutuhan masyarakat.
Pemerintah juga secara resmi mengubah kebijakan minyak goreng curah.
Yang tadinya berbasis subsidi.
Menjadi berbasis pemenuhan kewajiban pasar domestik atau DMO.
Dengan kebijaksanaan ini.
Pemerintah mengimbau masyarakat untuk tidak panik atau tidak perlu galau atau khawatir.
Pasokan domestik akan berkurang atau harga akan kembali meningkat.
Ini kami pastikan tidak terjadi.
Di tengah pengendalian harga minyak goreng,
Kenaikan harga justru terjadi pada kebutuhan pokok lain seperti cabai dan daging ayam.
Di Pasar Induk Jember, Jawa Timur.
Harga cabai naik antara Rp5.000 per kilogram sampai Rp10.000 per kilogram setiap harinya.
Pada Minggu pagi, harga cabai di Jember telah tembus Rp70.000 per kilogram.
Dari yang sebelumnya Rp20.000 per kilogram.
Begitu pula dengan cabai merah besar mencapai harga
Rp1.000 per kilogram dari yang sebelumnya Rp15.000 per kilogram.
Menurut pedagang, kenaikan harga terjadi akibat cuaca buruk.
Sehingga membuat tanaman rusak dan panen petani cabai menurun.
Di Jakarta, meski sudah melewati satu bulan setelah Lebaran,
Harga komoditas pangan di pasaran tak kunjung stabil.
Harga kebutuhan bahan pokok seperti bawang merah, cabai merah,
Cabai rawit, tomat, hingga telur ayam dan daging ayam mengalami kenaikan.
Di Pasar Mayestik, Jakarta Selatan, kenaikan harga tertinggi terjadi pada cabai rawit.
Daging ayam naik menjadi Rp32.000 dari harga sebelumnya sebesar Rp25.000 per kilogram.
Tim Liputan CNN Indonesia.